Ya, untuk merayakan malam pergantian tahun 2019 ini tidak harus membeli terompet mahal.
Di Banyumas, Jawa Tengah, sejumlah warga justru membuat trompet secara tradisional.
Dari sedotan dan daun kelapa muda.
Hasilnya trompet ini tidak kalah suaranya dengan trompet yang dijual di pasaran.
Warga dan anak-anak desa Karanglo, Kecamatan Cilongok, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Punya cara menyambut tahun baru.
Mereka membuat trompet daun janur kelapa muda.
Bahan baku yang diperlukan untuk pembuatan trompet tradisional ini hanya sedotan.
Dan daun janur kelapa muda.
Trompet ini biasa mereka sebut tuturutu.
Proses pembuatan trompet sangat mudah.
Sedotan dipotong dengan ukuran sekitar 5 cm.
Potongan sedotan lalu dibunyikan sebelum dipasang.
Apabila sudah menghasilkan suara yang bagus.
Daun janur kelapa muda kemudian dililit pada sedotan.
Untuk menghasilkan suara yang diinginkan.
Satu trompet dibutuhkan 15 sampai 20 daun janur.
Selain trompet tuturutu ukuran kecil dan sedang.
Warga juga membuat uturutu ukuran jumbo.
Yang harus dipegang dua orang untuk membunyikannya.
Bagi anak-anak di desa terpencil ini,
Merayakan tahun baru tak harus membeli trompet.
Yang dijual di jalan-jalan.
Kalau beli yang aslinya mahal.
Ini bikin pakai janur.
Buat menyenangkan anak-anak menyambut tahun baru.
Menyambut tahun baru.
Ini bikin sendiri.
Diajarin Bu Tarsih. Oh.
Sulit nggak bikinnya?
Di Banyumas sendiri,
Trompet daun janur kelapa muda atau tuturutu.
Sering dipakai mainan anak-anak.
Bahan ini tak harus dibeli dan bisa didapat di sekitar rumah.